Bahan makanan ditumis dengan minyak yang sedikit sambil diaduk-aduk dalam waktu yang singkat.
Ya, mumpung ada Pak Jarno sebagai direktur operasional, pertama saya juga ingin mengusulkan tentang jam tayang pertandingan yang terlalu malam. Karena ini kan bisa menurunkan juga imunitas pemain ya.
Karena memang ini adalah suatu perihal politik.
Lu 14 tahun lagi ngapain, Cen?
Ya, kalau Anda bosan makan nasi, di sini Anda bisa membeli bubur.
Interoperabilitasnya ini bisa dilakukan gitu.
Beranjak ke titik rawan macet selanjutnya.
Dan nanti ada perwakilan dari kelompok kita yang harus kayak jalan di runway gitu.
Minumnya harus ditargetkan misalkan 2 liter minimal.
Speed climbing kita ditakutin di dunia gitu.
Tadi Cak Imin bilang udah ada titipan Prabowo Gibran, Prabowo Erick Thohir. Nah,